Bagaimana penanganan banjir dan pengungsi di Kota Palangkaraya?
Sudah bersama kami Emi Abriani, Kepala BPBD Kota Palangkaraya.
Emi. Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Bu Emy bagaimana?
Oke, Bu Emi, bagaimana kemudian kondisi para pengungsi banjir saat ini?
Apakah mereka dalam keadaan sehat atau mulai terjangkiti penyakit seperti ISPA dan diare, Bu Emi?
Baik, saat ini kondisi untuk para pengungsi banjir.
Memang sebagian sehat, tetapi ada juga yang memang terkena ISPA.
Dan juga terkena penyakit perut, diare, dan juga gatal-gatal saat ini.
Oke, apakah kebutuhan logistik mereka telah terpenuhi atau masih banyak yang kurang, Bu Emi?
Memang saat ini untuk kebutuhan logistik.
Karena pengungsi ini saat ini terus bertambah akibat kenaikan debit air di Kota Palangkaraya.
Sehingga kebutuhan logistik.
Memang agak kurang, tetapi kami upayakan agar semua kebutuhan logistik.
Khususnya di dapur umum bisa terpenuhi. Itu Mbak Rifana.
Oke, Bu Emi, kami dengar fasilitas seperti MCK,
Kemudian beberapa fasilitas lain masih kurang begitu ya dikeluhkan oleh para pengungsi.
Apakah itu betul, Bu?
Ya, memang pada awalnya kita mendirikan posko-posko pengungsian ini.
Kita memang berupaya.
Dilengkapi dengan MCK dan air bersih.
Dan kemarin memang ada kekurangan.
Tapi saat ini sudah kita penuhi kebutuhan MCK dan kebutuhan air bersih.
Yang diperlukan oleh para pengungsi ini tersebut, Mbak Rifana.
Oke, Bu Emi, dengan kondisi pandemi COVID-19 yang masih berlangsung.
Dan para pengungsi ini harus kemudian terpaksa tidur di tenda pengungsian.
Apakah kemudian itu dikhawatirkan akan memicu lonjakan kasus begitu, Bu Emi?
Memang kita juga khawatir seperti itu.
Tetapi sambil kita mendata untuk para pengungsi yang saat ini ada.
Kita juga melakukan pendataan untuk apakah ada yang belum divaksin atau belum sudah divaksin.
Sehingga bagi yang belum divaksin, kita akan melakukan vaksin.
Tapi syukur alhamdulillah rata-rata para pengungsi ini sudah divaksin.
Jadi sebagian besar sudah.
sehingga kita tinggal membuktikan
Kita tinggal.
Membagikan masker lagi.
Karena rata-rata pengunjung ini tidak memakai masker.
Dengan alasan bahwa maskernya tertinggal dan juga maskernya basah.
Dan itulah yang kami lakukan.
Selain kita memberikan kecukupan untuk tempat pengungsian, tempat tidur.
Terus logistiknya, makan, dan juga air bersih serta MCK-nya.
Kita juga terus menerus melakukan edukasi prokes dan pembagian masker kepada para pengungsi.
Langkah dari BPBD untuk membantu para pengungsi bagaimana, Bu Emi?
Apakah kemudian dari BPBD sudah berkoordinasi dengan BNPB agar ada bantuan dari pemerintah pusat?
Untuk para pengungsi ini, Bu, karena jumlahnya hampir 35 ribu.
Ya, baik, untuk saat ini memang karena baru sekitar 3 hari yang kenaikan debit air yang cukup tinggi.
Sehingga para pengungsi banyak sekali.
Kita masih dengan kerjasama instansi terkait, khususnya pemerintah Kota Palangkaraya, TNI, Polri, dan juga provinsi, Bapak Gubernur.
Ini kita masih mencukupi.
Tetapi ke depannya kita memang akan berkoordinasi dengan BNPB untuk memberikan bantuan kepada warga masyarakat Kota Palangkaraya yang terdampak banjir ini.
Oke, terima kasih sekali Kepala BPBD Kota Palangkaraya, Ibu Emi Ambriani.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
terima kasih banyak ibu emy
Iya, ya. Terima kasih Mbak Rifana. Selamat sore.